Nyai, sebenarnya sudah lama penduduk sini geram sama Ki Lurah.
Tidak ada yang berani memperkarakannya.
Baru hari ini mereka berani setelah Ki Lurah tidak berdaya.
Dan centeng-centengnya semua pingsan.
Dan ada saksi mata yang melihat kalau Nyai yang sudah mengalahkannya.
Saya juga tuh.
Iya, Ki Lengser juga.
Aku hanya ingin membebaskan diri dari Kilurah.
Aku tidak menyukai sikapnya yang semena-mena terhadap perempuan.
Pastinya atuh Kiamin.
Ki Aman udah punya sekarang mah saya juga udah punya.
Meskipun baru satu ilmu yang dikasihkan.
Siapa tahu ilmu-ilmu yang ke belakangnya juga bisa sempurna.
Yang belakang tuh yang mana, Ki Aman?
Ilmu yang lainnya juga tuh.
Oh, jadi yang lainnya bisa nyusul gitu.
Kalau gitu mah Kiaman. Nah, sekarang mah masing-masing. Kiaman duluan yang ngeceling.
Ki Amin dulu atulah. Ah, Ki.
Ki Amin heula tuh. Atuh.
Gini aja, kita kacang panjang aja, oke?
Kalau gitu mah udah kiaman dulu aja.
Saya dulu ya.
Teu nyangka Ki Aman oge bisa ngecling euy.
Bener ilmu teh ieu mah.
Teu diragukeun deui Nyi Iroh, aduh.
Hati-hati matakna atuh kalau mendarat teh. Meledak atuh dah.
Lihat. Sok ya.
Aduh.
Amin.
Kenapa kita teh jadi begini atuh, Amin?
Kamu di mana, Aman?
Kamu jatuh mah tuh makanya saya teh takut ketinggian.
Ini teh atuh.
Aduh, atuh kita mesti gimana, Aman?
Aduh, eta teh tanah.
Naonan nyararangsang dina puun. Iya.
Kenapa tuh ilmunya kayak begini?
Saya bisa nyangkut begini, Nyai?
Ya, padahal saya teh minta teh nggak minta disangkutin di pohon.
Belum sempurna.
Aduh, dari tadi atuh, Nyai.
Teh. Aduh, tulungan.
Kenceng-kenceng teuing atuh ngabetotna.
Ari Ki Aman sama Ki Amin teh kenapa?
Kan sudah dibilangin.
Ilmu ngeceling teh belum sempurna.
Eta da Ki Aman pengen coba-coba katanya, Nyai.
Pengen nyobain, Nyai.
Jangan dipakai coba-coba atuh.
Atuh. Mana ke laut. Hah, sok atuh.
Kitab Brajamusti.
Sudah aku dapat.
Kita harus segera.
Dengan jurus itu.
Kita bisa mengalahkan.
Kita pelajari di dalam.
Nyi Rompang sama sekali.
Tidak menganggapku adik.
Aku pergi dulu dari sini.
Aku akan mencari.
Apakah Paman mendengar?
Sepertinya terjadi keributan.
Terus banget tuh.
Terima kasih, Nyai.
Sudah mengalahkan bando tua yang jahat ini.
Selanjutnya biar kita yang menghukum dia.
Karena dia sudah merugikan kita.
Dan menculik anak anak kita.
Tunggu, Bapak-bapak.
Ini Pak Lurah mau dibawa ke mana?
Kita akan bawa dia ke tanah lapang.
Kita hukum dia sesuai dengan kejahatannya.
Kita hukum dia.
Bapak-bapak, sabar ya.
Kita nggak boleh main hakim sendiri.
Kalian jangan main hakim sendiri.
tapi nyari ini bukan hal yang baik yaa

Dibiarkan tidak dihukum.
Dia memang bersalah.
Dia tetap harus dibawa ke pengadilan di Kadipaten.
Bawa Kilurah ke sana.
Dan biarkan dia dihukum sesuai aturan yang berlaku.
Bandot tua teh. Nyai.
Sebenarnya sudah lama penduduk sini geram sama Ki Lurah.
Tidak ada yang berani memperkarakannya.
Baru hari ini mereka berani setelah Kilurah tidak berdaya.
Dan centeng-centengnya semua pingsan.
Dan ada saksi mata yang melihat kalau Nyai yang sudah mengalahkannya.
Saya juga tuh.
Aku hanya ingin membebaskan diri dari Kilurah.
Aku tidak menyukai sikapnya yang semena-mena terhadap perempuan.
apalagi memaksakan wanita itu
Apalagi memaksakan wanita untuk menjadi istri simpanannya.
Karena dia merasa banyak harta, lalu dia bisa berlaku seenaknya.
Dan aku tidak menyukai hal itu.
Karena itu saya mewakili penduduk di sini mengucapkan banyak terima kasih sama Nyai.
Benar, Nyai, betul, Nyai.
Kalau bukan karena Nyai, kami tidak tahu bagaimana nasib penduduk di sini.
Betul, Nyai. Betul, Nyai.
Sama-sama, karena setiap perbuatan yang kita lakukan pasti akan mendapatkan hukumannya.
Sesuai karma yang berlaku.
Karena itu kami seluruh penduduk di sini punya harapan besar, Nyai.
Supaya Nyai mau menjadi lurah di kampung ini.
Betul, Nyai. Betul, Nyai.
Maksudnya? Semua mendukung Nyai.
Hidup Nyai.
Kenapa kalian menginginkan aku untuk menjadi lurah?
Karena Nyai punya jiwa pemimpin dan pemberani dan suka menolong orang yang lemah.
Ternyata seperti ini rasanya kalau rakyat menghargaiku sebagai ratu yang bijak.
Hidup harus banyak bersyukur.
Selama ini aku tidak pernah menyadari banyak hal yang berharga dalam hatiku bersama orang yang menyayangiku.
Oh Dewa Agung.
Betapa aku sudah lupa rasanya.
Disayangi oleh rakyat seperti ini.
Aku berterima kasih atas kepercayaan kalian terhadapku.
Aku tidak bisa menerima tawaran kalian.
Ini adalah kepercayaan besar, Nyai.
Euleuh, euleuh, euleuh.
Nyimas ini tidak bisa jadi lurah.
Aslinya teh Nyimas ini adalah Gusti Ratu Kentring Manik.
Ampun Gusti Ratu.
Ampuni kami, Gusti Ratu.
Saya mohon ampun, Gusti Ratu.
Sebenarnya saya tidak tahu sedang berhadapan dengan siapa.
Kalau begitu kami serahkan pada Gusti Ratu siapa yang layak memimpin desa kami, Gusti.
Kalian sudah memilikinya.